Kemudian harus terus menerus prokes itu digalakan, tidak boleh lepas dari masker.
Karena pengalaman Amerika, pengalaman Perancis, pengalaman negara Eropa gitu, kalau lepas dari Eropa.
Amerika, euforia akan naik lagi begitu. Jadi prokes harus tetap dilaksanakan. Nah, ini yang
Hati-hati, berkerumun dengan mobilitas itu lain ya. Jadi harusnya masyarakat tidak boleh berkerumun.
Tapi mobilitas boleh ke mana-mana asal tidak berkerumun. Jadi harusnya menurut undang-undang.
Kesehatan dengan pendekatan harusnya legalitas, ya, menurut saya sih perlu dia lakukan.
Perda-perda di mana pun kabupaten atau kota melaksanakan perda supaya wajib pakai masker dan tidak berkerumun.